Tapi apakah kamu tenang karena kamu sudah mengambil keputusannya sesuai hati kamu?
Oh, hai Kak Rafael. Ada apa, Kak?
Tapi untungnya sekarang udah gak ada masalah. Kan juga dibantu sama Kak Rafael tadi.
Dek, Dek, Dek, tolong buka mobil, Dek.
Dan pilihan kamu itu bukan saya.
Iya, keinjak baru.
Makasih ya, Ma.
Kamu lagi ngapain sih?
Papa lagi lihat-lihat artikel tentang masalah psikis.
Karena papa lihat kondisi Andin tuh sekarang udah jauh lebih tenang, jauh lebih ceria.
Mungkin karena Al udah bawa Andin ke psikiater kali, Ma.
Al bawa Andin ke psikiater.
Menurut artikel ini gitu.
Terapi dan obat yang diresepkan oleh psikiater mampu membantu masalah psikis.
Ya sama seperti Andin kan.
Ya mungkin itu alasannya kenapa Andin sekarang jauh lebih tenang.
Ya, Mama senang sih kalau memang Andin.
Sekarang ini udah jadi lebih baik.
Tapi mama cuma kepikiran.
Gimana kalau orang-orang di kampusnya itu tahu Andin pergi ke psikiater, Pak?
Justru kalau Andin gak ke psikiater mah, Andin gak bisa fokus.
Dan itu akan bahaya buat karirnya Andin.
Andin gak akan bisa kerja.
Kalau nggak fokus, nggak akan bisa ngajar.
Apa mungkin Andin harus ditingkatkan lagi ibadahnya, Pak?
Meningkatkan ibadah, mendekatkan diri kita kepada Allah itu selalu baik.
Papa selalu setuju.
Akan baik buat semuanya.
Tapi menurut artikel ini juga, keluarga adalah salah.
Keluarga adalah salah satu support system untuk para penderita.
Orang atau orang-orang yang menderita gangguan psikis.
Kita harus selalu menyokong Andin, membantu Andin.
Kalau Andin ada masalah, kita mendengarkan, kita memberikan masukan ke dia.
Kita harus selalu menyokong Andin lah, mendukung Andin ya.
Maksud kamu apa sih, Nin? Kamu sengaja mau bikin saya cemburu? Saya rindu senyum kamu, Nin. Apa senyum itu masih akan bisa menjadi milik saya? Jadi nggak fokus kerja.